Meski di tengah keterbatasan, keceriaan mulai nampak di wajah anak-anak yang berada di
Posko pengungsian Jaga Raksa Desa Jambudipa, Kecamatan Warungkondang. Sejak pagi mereka
Antusias mengikuti ragam kegiatan yang dipandu oleh relawan layanan dukungan psikososial. Harapannya,
Perlahan trauma yang dialami korban berangsur pulih. Anak-anak yang terjadi gempa ini kan.
Banyak hak-haknya yang hilang ya Mbak ya. Jadinya kita coba untuk mereka mendapatkan pendidikan.
Kasih sayang, perlindungan seperti halnya anak-anak yang lain. Ragam kegiatan dilakukan untuk mencairkan
Dan membangun suasana ceria di pengungsian. Mulai dari menari,
Bernyanyi, bermain balon, menggambar, dan mewarnai. Layanan dukungan psikososial ini menjadi alternatif.
Sekolah darurat bagi anak-anak yang sementara ini belum bisa kembali bersekolah pasca bencana.
Gempa. Alhamdulillah untuk layanan untuk 10 hak anak itu mungkin ada beberapa yang bisa kita
Penuhi dari mulai pendidikan mungkin kita bisa udah dari mulai cara menghitung dan lain sebagainya.
Kita bisa lanjutkan di sini. Mungkin secara pendidikan formalnya itu masih jauh. Nah,
masih jauh nah dikarenakan tetep kita harus mencari cara untuk memperbaiki kemampuan ini

Kepala Pusat Krisis Kesehatan Kemenkes menyebut, kini pihaknya membutuhkan tambahan relawan untuk
Bertugas di posko psikososial pada 350 lebih posko pengungsian di kawasan terdampak gempa Cianjur.
Itu butuh 500, 105 untuk psikiater, 210.
Untuk psikolog dan 210 untuk perawat jiwa.
Tergantung.
Jadi satu tim itu butuh satu hari butuh dua tempat pengungsian.
Desa Jambudipa merupakan salah satu desa yang terkena gempa.
Sedikitnya 1.200 rumah rusak sehingga tak layak untuk ditempati.
Sebanyak 5.000 warga desa mengungsi, 500 di antaranya di lapangan Jagaraksa.
Clarissa Radia, Maria Oktober, Cianjur, Jawa Barat.